Terima kasih Mbak Anna sudah bergabung dengan Korean Corner malam hari ini.
Ini perlu diingatkan kepada publik bahwa.
Berapa persen dari pengeluaran setahun?
Dengan bubur pada pukul 2 pagi.
Apa itu artinya? Pertama.